Kita juga harus ikut berevolusi dan berinovasi mengikuti jalannya transformasi teknologi.
Bahkan terakhir datanya ada banyak sekali.
Prof Sujatmiko, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.